Setidaknya ada 10 sampel yang diteliti di laboratorium biosafety level.
Sampel yang dikirim dari berbagai rumah sakit di Surabaya dan sekitarnya ini.
Melalui berbagai tahapan di dua laboratorium biosafety level 2 dan 3.
Alat pendeteksi virus corona ini adalah kerjasama antara Universitas Airlangga dan Universitas Kobe.
Untuk sebelumnya, jika sampel sudah langsung kami terima.
Prosesnya ada beberapa tahap.
Jadi yang pertama ada proses ekstraksi.
Lalu yang berikutnya ada proses identifikasi dengan menggunakan metode real-time PCR.
Sehingga untuk yang pertama bisa kita lihat di belakang.
Untuk proses lebih amannya kita mengerjakan di dalam fasilitas BSL 3 untuk proses ekstraksi.
Untuk selanjutnya, untuk proses identifikasi lebih lanjut dengan mesin PCR ada di lab lain yang sudah bersih.
Karena sampelnya sudah melalui proses ekstraksi sudah bersih.
Sehingga paling cepat kita bisa mendapatkan hasil
Jam setelah proses sampel awal langsung didapat oleh kami.
Sampel ini diambil dari pasien yang diisolasi di ruangan khusus di berbagai rumah sakit di Surabaya dan sekitarnya.
Setelah melalui serangkaian proses pemeriksaan laboratorium.
Ketua Lembaga Penyakit Tropis Universitas Airlangga, Profesor Maria Lucia Inge Lucida.
Mengatakan hasil berbasis pemeriksaan laboratorium ini penting karena untuk menepis spekulasi.
Dengan region yang dimiliki untuk mendeteksi virus mematikan ini.
Diharapkan bisa mencegah dan mempercepat penanganan virus corona.
Kami dalam kapasitas menunjang Badan Litbangkes dalam mendeteksi virus.
Sekarang disebut COVID ya 19 atau 2019 N coronavirus.
Jadi identifikasi ini penting karena akan sampai pada diagnosa confirmed.
Kalau baca di berita, confirm itu.
Artinya sudah secara laboratoris.
Selama belum sampai di situ, itu masih mungkin under observation, mungkin suspect, terus kemudian apa tuh namanya, probable.
Laboratorium Institute of Tropical Disease atau ITD Universitas Airlangga menerima sampel secara terbuka.
Bukan hanya rumah sakit atau dokter, masyarakat bisa mengakses laboratorium ini.
Jika merasa ada kondisi-kondisi yang mencurigakan.
Tim Liputan.
Cnn Indonesia.